Bu Ani ini dulu di IMF pernah, ya di World Bank jadi bosnya.
Kita juga sendiri sebagai negara kan punya sejarah dengan yang namanya IMF dan World Bank juga.
Nah, ini dalam ya mungkin sampai sekarang ini kan orang, oh ya, IMF, World Bank, institusi asing.
Dan kadang-kadang juga dilihatnya dengan agak curiga dan lain sebagainya.
Sebenarnya bagaimana hubungan kita sendiri Indonesia ini dengan yang namanya IMF, dengan yang namanya World Bank?
Apakah ya kita sudah istilahnya sejajar lah atau bahkan kita justru yang menjadi inilah driver dari diskusi apa yang kita inginkan.
Ini bagaimana, Bu Ani?
Karena ini penting juga ya untuk diketahui. Indonesia
Indonesia kan warga dunia.
Dunia ini adalah sekitar 192 negara di dunia.
Tidak semuanya menjadi anggota IMF World Bank.
Tapi hampir semuanya 189 negara.
Sampai seluruh Pacific Island, seluruh dunia ya dalam hal ini.
Karena kita ada di dalam pertama UN, United Nation PBB, Persatuan Bangsa-Bangsa.
Semua negara di dunia itu menjadi anggota PBB.
Dan dari sisi PBB sendiri, IMF World Bank itu dianggap sebagai arm length-nya kuasi.
Walaupun mereka kedudukannya tidak di New York, dia ada di Washington DC.
Institusi ini yang disebut sebagai Bretton Woods Institution karena dulu dibangun pada saat sesudah Perang Dunia Kedua.
Di Bretton Woods yang diinisiatif dengan pemikiran negara-negara yang hancur karena perang harus segera dibangun.
Maka kemudian dibuatlah yang disebut IMF dan Bank Dunia.
Bedanya di antara keduanya, IMF itu menyangkut masalah global.
Apa yang disebut financial relationship.
Jadi dia menyangkut masalah keseimbangan keuangan global, makanya dia mengurusi neraca pembayaran.
Kalau itu seperti seluruh dunia kalau ada ekspor, import, capital flow, itulah yang IMF.
Maka biasanya yang menjadi gubernurnya, kalau orang menjadi anggota IMF itu bukan menjadi anggota pasif.
Karena dia memasukkan uang di situ dan saya memegang share.
Jadi cara IMF membuat keputusan.
Keputusan ditentukan oleh para pemiliknya.
Pemiliknya ya negara-negara ini.
Di seluruh dunia sekarang ada negara-negara yang punya single share seperti Amerika, China, Jepang, UK, Inggris, Perancis, Jerman.
Itu mereka punya chair single sendiri.
Yang lain bisa berkumpul.
Indonesia itu bersama sama Singapura, Malaysia, Thailand, Vietnam.
Di dalam satu chair yang sama.
Saya di IMF pernah jadi executive director mewakili 9 negara ini.
Jadi waktu IMF diskusi mengenai apakah suatu program, katakanlah waktu itu di Yunani atau sekarang ini di Argentina.
Argentina ngadepin situasi krisis ekonomi.
Mereka minta IMF untuk masuk.
Kemudian paketnya 50 billion.
Bagaimana cara kita membantu Argentina?
Dilihat kondisi ekonominya.
Oh, mereka harus melakukan koreksi ini, ini, ini.
Tapi itu negara itu meminta datang sendiri.
Di dalam board didiskusikan programnya seperti apa.
Dan kita boleh menyampaikan, oh dulu Indonesia pernah mengalami gini, Thailand pernah mengalami ini.
Apakah program itu cocok atau tidak.
Bagaimana kita bisa membantu menyelesaikan krisis tapi menolong kelompok miskinnya tidak makin menderita.
Hal-hal seperti itu didiskusikan.
Jadi kalau kita di sana menjadi posisinya executive director.
Yang biasanya adalah berasal dari bank sentral, baik BI.
Kita harus ikut aktif untuk meyakinkan bahwa IMF itu bisa membantu negara itu.
Tanpa atau dengan tetap menjaga kelompok kelompok miskin.
Bank Dunia yang berbeda.
Bank Dunia itu bank namanya.
Bank itu berarti semua negara 189 yang jadi anggotanya masukkan capital.
Kita punya share juga.
Jadi yang dipinjam itu uangnya Bank Dunia.
Iya, uang yang dari seluruh negara itu 189 plus Bank Dunia bisa issue dari market.
Dan kemudian dipinjamkan ke negara miskin dengan suku bunga yang jauh lebih rendah dari market.
Untuk tadi mengejar berbagai ketertinggalan untuk pendidikan, kesehatan, infrastruktur.
Yang tujuannya adalah untuk eradicating poverty, menghilangkan kemiskinan di dunia ini.
Jadi Bank Dunia biasanya akan mengatakan.
Oh, kalau kamu pinjam untuk listrik.
Maka dia tidak hanya membangun instalasi listrik dari mulai power generator, transmission.
Tapi kalau kamu sudah bisa menghasilkan listrik, bagaimana supaya produksinya bisa jalan terus?
Tata kelolanya gimana?
PLN-nya seperti apa gitu loh.
Nah, itu mereka biasanya masuk dalam satu paket seperti itu.
Nah, persepsi masyarakat umum biasanya menganggap apakah interaksi seperti ini dianggap menjajah atau mendominasi.
Itu adalah tergantung dari cara kita.
Kalau saya sebagai Menteri Keuangan, saya tidak pernah merasa dijajah.
Orang datang ke sini mereka mengatakan.
Coba saya pengen dengar apa yang kalian advice ke Republik Indonesia.
Cara dia membaca data kita bisa bandingkan dengan cara kita baca data.
Dia bisa baca ekonomi kita, fiskal kita, moneter kita, neraca pembayaran, dia bisa labor, dia bisa lihat banyak data.
Kadang-kadang mereka punya expert yang kita nggak punya.
Sehingga mereka bisa mengatakan, oh kalau kayak gini-gini negara kamu mungkin bagusnya kebijakan di bidang pendidikan bagus.
Tapi hasilnya mungkin belum bagus.
Kenapa Indonesia hasilnya tidak bisa sebagus Vietnam?
Nah, mereka akan bisa memberikan itu advice.
Buat saya, menurut saya bagus aja.
Dan kalau memang oh ternyata benar, nah nanti kita lihat.
Bagaimana Indonesia bisa memperbaiki diri kita sendiri?
Jadi kalau kita merasa sebagai manusia yang merdeka, kita menjadi manusia yang independen, kita profesional, kita melihat mereka sejajar dengan kita.
Bahkan saya bisa kontes kalau mereka cara bacanya salah.
Menurut saya nggak kayak gitu cara bacanya.
That's what we call it, kita sebagai anggota IMF World Bank.
Itu adalah sebagai negara merdeka.
Kita memutuskan menjadi anggota.
Kita ikut di dalam membuat
Ekonomi dunia menjadi baik.
Dan setiap krisis itu selalu kompleks.
Makanya kalau sudah krisis, terus IMF masuk, ya memang kemudian mereka akan bergulat dengan kompleksitas dari krisis itu.
Di situlah muncul biasanya social politik muncul.
Karena biasanya setiap negara harus melakukan koreksi yang painful.
Harus ada structural adjustment segala macam yang harus tightening the belt.
Kemudian pertanyaannya, negara-negara itu memang harus memutuskan apa yang terbaik bagi negaranya sendiri.
Jadi kalau persoalannya tadinya negara itu munculnya adalah karena bank-banknya salah diurus.
Ya, seperti misalnya di Yunani.
Mereka hidup dari utang ke utang ke utang utang, terus akhirnya tiba-tiba nggak bisa lagi.
Terus datanglah IMF.
Jadi yang disalahin yang datang mungkin dalam hal itu.
Padahal mungkin karena berbagai persoalan masa lalu mereka.
Jadi memang saya yakin itu akan terus muncul stigma mengenai itu.
Namun di dalam mengelola ekonomi dunia, kita semua tahu bahwa tidak mungkin ekonomi itu akan selalu berjalan mulus.
Kadang-kadang mengalami goncangan, kadang-kadang mengalami krisis.
Dan setiap negara selalu.
Membutuhkan untuk pertama belajar mengenai dirinya sendiri.
Yang paling bagus adalah negara harus diurus bagus.
Negara harus tidak ada korupsi, polisinya bagus.
Sehingga ekonominya maju terus dan.
Tapi kan kadang-kadang ada suatu negara yang ada suatu kurun waktu.
Entah karena politiknya.
Dia bisa membuat keputusan-keputusan yang tidak baik.
Yang kemudian konsekuensinya adalah pada generasi yang akan datang.
Yang menarik di 2018 atau yang berubah.
Yang perlu untuk meningkatkan kewaspadaan dari semua negara termasuk Indonesia.
Adalah bahwa eskalasinya tinggi.
Dan ini dari retorika menjadi action.
Kalau dulu Presiden Trump mengatakan saya akan meminta negara-negara yang punya surplus dengan Amerika untuk saya naikkan tarif.
Kalau sekarang dia sudah lakukan.